Ke informasi berikutnya, permintaan asisten rumah tangga atau ART Infal meningkat jelang Idul Fitri. Larangan mudik Lebaran dari pemerintah di tengah pandemi COVID-19.
Sepertinya tidak digubris asisten rumah tangga yang tetap memilih mudik.
Alhasil pemerintahan ART Infal meningkat dibanding tahun lalu.
Sudah sepekan ini Suharmi disibukkan dengan permintaan asisten rumah tangga atau ART Infal dari para pengguna jasa ART jelang Lebaran.
Suarmi mengaku setiap hari setidaknya ada 20 permintaan ART infal.
Meningkatnya permintaan membuat Suarmi tidak menerapkan daftar tunggu untuk para calon pengguna jasa ART Infal.
Kondisi yang sama juga dirasakan Yeni, pemilik Yayasan Penyalur Asisten Rumah Tangga di kawasan Cipete.
Bahkan di minggu kedua Ramadan, sudah ada 50 permintaan dari pengguna jasa yang membutuhkan asisten rumah tangga infal.
Pandemi COVID-19 rupanya tidak menyurutkan permintaan ART infal jelang Idul Fitri.
Sekarang meningkat ya dibanding tahun kemarin, Pak.
Mungkin ada pemakai jasa yang udah ada pesannya kurang lebih 50.
Jasa untuk infal ya dibanding tahun kemarin cuma berapa persen gitu, Pak.
Cara pembayaran ART Infal yang diberlakukan bagi pengguna jasa dilakukan dengan dua cara.
Yakni pembayaran harian atau bulanan.
Kisaran harga mulai Rp250.000 per hari hingga paket satu bulan Rp5 juta.
Rata-rata mereka bekerja mulai tanggal 3 Mei hingga 17 Mei.
Para penyalur ART juga menerapkan prosedur kesehatan yang ketat bagi ART infal yang akan bekerja.
Seperti PCR dan swab antigen dan karantina minimal 5 hari sebelum mereka bekerja.
Permintaan asisten rumah tangga infal sepertinya masih dibutuhkan meski pandemi COVID-19 masih mendera.
Damita Almira, salah satu pengguna jasa ART mengaku ART Infal sangat ia butuhkan karena ia akan kewalahan untuk membantu merawat rumah, memasak, dan fasilitas rumah.
Namun untuk merawat anak, Damita memutuskan untuk merawat sendiri sang buah hati.
damita almira salah satu pengguna jasa art infal yang akan kewalahan untuk merawat sendiri sambuah hati

Terpapar COVID-19, semua ART infal yang datang harus di swab test.
Damita juga lebih memilih Arte Infal tidak dari yayasan, namun dari rekomendasi pihak keluarga atau rekan yang sudah pernah menggunakan jasa mereka.
Keberadaan asisten rumah tangga menunjukkan betapa masyarakat sangat bergantung pada ART.
Karena fungsi ART sudah menjadi bagian dari rumah tangga masyarakat kita.
Nah, ini ya mau tidak mau kan Mas ya, artinya mereka-mereka yang tinggal di perkotaan ini memang sudah sangat bergantung.
Dengan keberadaan ART gitu ya.
Jadi tanpa ada itu, mereka tuh sudah bakal sangat kerepotan dalam mengurusi rumah tangganya ya.
Sehingga apa namanya, dengan mengeluarkan biaya termasuk resiko bahwa kemungkinan akan ada orang baru yang hadir di rumah mereka gitu, itu mereka tempuh.
Karena ketergantungan mereka terhadap ART memang sudah sangat tinggi itu.
Selama ini kerja-kerja di rumah.
Atau fungsi di dalam rumah tangga itu memang sudah terdistribusi termasuk ke ART-ART itu.
Jadi begitu nggak ada, maka ada fungsi yang tidak bisa dijalankan gitu.
Atau apa namanya, menambah tingkat kerepotan lagi bagi keluarga tersebut gitu.
Sehingga kalau misalnya ART-nya sendiri pulang, ya mau tidak mau mereka harus mencari penggantinya gitu.
Selain penerapan protokol tes yang ketat.
Bagi ART Infal, calon pengguna jasa juga harus mengevaluasi kredibilitas yayasan penyalur ART.
Kebutuhan ART Infal kembali ke masing-masing keluarga dalam mengatasi beban pekerjaan rumah tangga saat ART mudik.
Atau Anda dan keluarga masih bisa berbagi peran mengurus rumah tangga sembari menunggu ART Anda pulang.
Yudi Yudawan, Hadi Adiana, Jakarta.